Hidroponik ganja dan mepetrum.
Ada di sekeliling kita.
Pemberantasan narkoba harus lebih gencar.
Polda Bali, Polres Badung.
Ini menunjukkan ada kolaborasi.
Antar kementerian dan lembaga.
Di samping itu Bapak Kapolri, Jenderal Polisi.
Dan tuntaskan penanganan masalah narkoba.
Mulai dari hulu sampai dengan hilir.
Polri selain melaksanakan penegakan.
Di tempat-tempat di mana.
Hari ini kita melihat kita bisa mengungkap kasus.
Selain itu Polri melalui teman-teman dari
Babinkamtibmas, Baharkam Polri.
Kemudian di Direktorat Bimas.
Juga melaksanakan upaya-upaya untuk melakukan edukasi.
Warga masyarakat, khususnya generasi muda kita.
Jangan sampai mereka menggunakan narkoba.
Sulit untuk bisa kembali pulih.
Hidroponik ganja dan mepetrum.
Di Bali ini merupakan hasil kerjasama.
Bea Cukai Pusat, Kanwil Bea Cukai Bandara Soekarno-Hatta.
Dan Polres Badung, di mana.
Hampir selama 2 bulan.
Kabur sebelum dilakukan penangkapan.
Kemudian kita lakukan pendalaman.
Dan setelah itu dilakukan investigasi.
Bersama seluruh tim yang terlibat.
Beserta barang bukti dari tiga TKP.
Ini adalah warga negara asal Ukraina.
Di Villa Sani, Badung, Bali.
Di lokasi yang di mana kita berada ini.
Ini belum pernah dipakai karena.
Sudah dipakai tapi belum berhasil.
Kita makan 9.799 gram.
Serta berbagai jenis bahan.
Dalam bentuk cair dan padat.
Warga negara asal Rusia.
Hendra ditangkap di wilayah Gianyar, Bali.
Ganja sebanyak 382,19 gram.
Sebanyak 484,92 gram.
Sebanyak 107,92 gram.
Sebanyak 247,33 gram.
Ini merupakan warga negara Indonesia.
Clandestine Laboratorium yang ada di Sunter, Jakarta Utara.
Berperan sebagai kurir dari jaringan.
Tersangka ditangkap di wilayah Denpasar, Bali.
Dan barang bukti yang berhasil.
Jenis sabu sebanyak 6 kg.
Dalam pengungkapan ini sekitar 11.
Kalau bahan tadi sudah jadi akan menjadi lebih besar lagi.
Juga terhadap tiga orang yang masih DPO.
Dan sudah kita lakukan pencekalan.
Ukraina dan satu orang WNI.
Dan pasal 111 ayat 2.
35 tahun 2009 tentang narkotika.
Minimal 5 tahun penjara dan maksimal hukuman mati.
Miliar rupiah dan maksimal 10 miliar rupiah.
Modus operandi kejahatan narkoba.
Baik itu dari tahapan produksi.
Di mana tidak hanya dilakukan.
Dengan tujuan untuk menyamarkan perbuatannya.
Kalau kita lihat bangunannya semua sama.
Tetapi yang bersangkutan sudah memodifikasi.
Ya, ada Darknet Forum.
Pembayarannya salah satunya juga.
Menggunakan mata uang kripto.
Total jiwa masyarakat yang berhasil diselamatkan.
Terima kasih dan apresiasi kepada seluruh pihak.
Dan tentunya mengucapkan terima kasih pada.
Dukungan serta seluruh masyarakat.
Serta pengungkapan DPO clandestine laboratorium.
Pengungkapan narkoba ini juga merupakan.
Terutama generasi muda sebagai.
Penerus bangsa, sehingga dapat.
Masa depan bangsa ini ada di generasi muda.
Bagi mereka-mereka yang akan merusak.
Upaya-upaya untuk merusak generasi muda kita.
Berada di tangan para generasi muda.
Kepada kami terkait adanya peredaran.
Tindak pidana narkoba secara tegas.